Saudara, puluhan mahasiswa yang mengatasnamakan diri sebagai Aliansi Pemuda Peduli Sumatera Barat.
Melakukan unjuk rasa di klinik kecantikan milik Dr. Richard Lee.
Aksi itu merupakan respons dari hebohnya kasus pencurian di klinik kecantikan milik Dr. Richard Lee yang diduga rekayasa.
Membawa sejumlah poster wajah Dr. Richard Lee dan spanduk bertuliskan tangkap penyebar hoax.
Massa menuntut permintaan maaf terbuka dari Dr. Richard Lee.
Selain itu, massa juga menyuarakan agar izin klinik dicabut.
Respon sebagai representasi suara dan pendapat masyarakat Sumatera Barat. Tuntutannya kasus ini dapat diselesaikan dengan secepat-cepatnya dan permohonan maaf kami tunggu dari Dr. Richard Lee.
Dan agar pihak kepolisian segera mengusut kasus ini dengan cepat.
Aksi pencurian di klinik kecantikan Athena Padang milik dokter sekaligus influencer Richard Lee viral di media sosial.
Tapi dari hasil penelusuran polisi, ternyata kasus pencurian itu hanya settingan yang dilakukan karyawannya.
Bahwa itu adalah settingan, itu hasil pemeriksaan ya, pemeriksaan dari saudara Kendi sendiri.